Detektif Conan, Kapten Tsubasa.
Yang bisa diperoleh untuk pendapatan.
Memungkinkan kita untuk duduk bersantai seolah punya teras.
Tidak semacam itu. Ayo kita duduk bareng, mereka itu butuhnya apa.
Iya, masuk jalur prestasi.
Itu bener-bener enak, apalagi kuahnya itu gurih.
Udah profesional sampai umur 20 sekian.
Kalau anyaman sudah dari zaman dulu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Udara di Lembang terasa makin dingin.
Dan 107 pasien lain masih dirawat di RSUD Sumedang.
Menyatakan bahwa insiden kejahatan cyber baru.
Dan solusi cepat seperti pinjaman gaji.
Begitu bunyi ayat pertama yang diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad SAW.
Bukan kemudian diampuni lagi dengan adanya tax amnesty jilid kedua.
Hal-hal lain mungkin harus ditunda gitu ya.
Harganya juga maksimal lah untuk kita.
Lantas bagaimana kondisi perusahaan pendanaan atau venture capital saat ini?
Massa jenisnya turun ya. Sehingga dia naik ke atas sendiri.
Tapi sekali-kali dipanggil kayak di Sport 72 dipanggil.
Total nih ya jumlah-jumlahnya, ini saya kebetulan lagi pegang data itu.
Belum ada yang ngambil role sebesar.
Tapi kita juga harus realistis bahwa kalau pemain bisa milih negara Italia atau Belanda, mereka pilih Italia Belanda.
Mungkin kalau ketemu orangnya langsung di situ bisa langsung tanya.
Yang menimbulkan masalah lebih kompleks lagi.
Di Pondok Pesantren Samaan Darussudur.
Bisa biaya sekolah adik-adiknya dan sebagainya.
Yang mana yang menurut lu terbaik buat gue, gue ikut aja.
Dan itu di mana-mana gue siaran, gue.
Iya, sampai tahun terakhir gue cedera itu. Jadi gue kan main.
Pemerintah meningkatkan tiga kali lipat insentif penagihan massal bagi dokter untuk mendorong lebih banyak klinik umum yang menawarkan layanan.
Kita lagi tidur, lagi apa di rumah.
Yayasan Roda Harapan Indonesia.
Anda harus berhati-hati karena banyak jalan menuju ke Pacitan dari Semarang.
Setiap minggu, berat badan bayi Irna berhasil naik sekitar 500 hingga 600 gram.
Pengungsi sekarang masih bertambah.
Dari 416 kepala keluarga yang tinggal di kampung ini,
Siapkan di sana seperti kamar mandi, F&B counter.
Sekali lagi saya katakan bahwa tadi pertemuan di Bali ini.
Tapi kan selama ini masih sedikit yang mereka ini kan.
Tapi untuk legislatif sepertinya agak susah.
Jadi dengan tidak adanya orang tua.
Kabut menyelimuti sejauh mata memandang.
Namun tahan dulu Bapak-bapak, kita jeda sejenak.
Tentang penganugerahan kenaikan pangkat istimewa Jenderal Bintang 4.
Ada nggak sih tips untuk kita nih para yang pengen jalan-jalan agar terhindar nih?